Beliau akan pindah kalau airport dan tolnya sudah beroperasi.
Belum ada arahan terakhir dari beliau.
Waktu kita di glamping terakhir.
Beliau akan pindah kalau airport dan tolnya sudah beroperasi.
Kami rencanakan kalau air.
Yang penting kan juga tidak hanya airport dan tol.
Air kita rencanakan sudah bisa masuk bulan Juni.
Yang kedua, tol bisa masuk bulan Juli.
Airport sekitar Juli bisa.
Sehingga itu, karena kalau ada airport, ada tol.
Pertama air dan airport. Dan.
Itu akan insya Allah Juli sudah siap.
Insya Allah bisa dilakukan di sana.
Kalau Istana Wakil Presiden baru akan dibangun.
Kalau kantor presiden, istana presiden.
Insya Allah sudah siap pada bulan Juli itu.
Kami dengan desain yang juara apa?
Beliau melihat perlu direvisi.
Nggak tahu lelang ulang atau enggak itu loh.
Berarti akan melihat pembangunan ini secara langsung juga nggak, Pak?
Saya belum informasi pastinya.
Mudah-mudahan ya bangsa Juni, Juli baru.
Saksikan terus program-program Kompas TV.